Ada yang berbeda dengan kawasan Gunung Semeru.
Tepatnya di Desa Ranupani, Kecamatan Senduro, Lumajang, Jawa Timur pada Selasa pagi.
Hamparan dedaunan dan rerumputan yang nampak berwarna putih karena embun yang membeku menjadi bunga es.
Peristiwa ini terjadi sejak dini hari hingga pagi hari sebelum matahari terbit.
Karena dinginnya suhu di kawasan Gunung Semeru.
Bunga es ini akan kembali mencair menjadi embun saat matahari terbit.
Menurut Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Lumajang,
Fenomena embun es ini terjadi ketika suhu udara di kawasan Ranupani menurun drastis hingga mencapai 4 derajat Celcius.
Tidak hanya di kawasan Ranupani, embun es juga terjadi di kawasan Ranukumbolo dan Ranu Regulo yang berada di kawasan Gunung Semeru.
Warga diimbau memakai pakaian tebal serta sarung tangan untuk menghindari hipotermia atau kedinginan.
Hingga kini jalur pendakian Gunung Semeru masih ditutup untuk umum sejak PPKM diberlakukan.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.